Belum tidur, Din?
Mau nggak?
Ya bener lah, masa enggak?
Ih, capek nih habis ngerayain 7 bulanan.
Sini, munduran dikit.
Tapi gue bahagia kok.
Kita ngerayain 7 bulan nanti sama-sama ya.
Kayak dulu masih inget gak?
Waktu ngerayain 7 bulanannya Rena.
Sedang dalam perjalanan menuju Jakarta.
Diduga tabrak lari.
Tapi mobil yang nabrak itu kabur.
Semua ini belum pasti, Al.
Besok setelah gue ketemu wartawan itu.
Gue baru bisa pastikan semuanya.
Masa aku lama banget sih di kamar mandi?

Mama.
Aku temenin Rena dulu deh.
Baru nanti aku ngobrol sama Mas Al.
iya iya betul betul
Gue.
Mungkin papa nyimpen potongan.

Pas banget nih Pak Sanusi telepon.
Kalau seharian tadi saya sudah mengawasi Pak Randy.
Tapi saya lihat sepertinya nggak ada yang aneh, Pak.
Dia hanya bertemu dengan perempuan yang waktu itu saya lihat di PT Elmino Gemilang.
Maaf Pak, baru itu saja info yang saya kasih.
Saya ada tugas lain buat Pak Sanusi ya.
Bapak tahu villa papa saya yang di Cisarua kan?
Oh iya, saya tahu, Pak.
Dulu beberapa kali saya ke sana buat mengantar berkas untuk Pak Hartawan.
Memangnya ada apa ya, Pak?
Saya minta tolong besok Pak Sanusi pergi ke sana.
Nanti sampai di sana, Bapak tanya ke penjaga villa, kamar papa saya yang mana.
Jadi di kamar papa saya itu ada brankas.
Saya minta tolong semua isi brankas itu Bapak ambil dan bawa ke rumah saya.
Nanti kode berangkasnya saya cek ke Pak Sanusi.
Oke, terima kasih banyak ya, Pak.
Mbak Catherine. Aduh, seneng banget loh ketemu lagi ya kita.
Bisa makan malam bareng juga nih sekarang.
Aku juga seneng banget, Tante.
Tante sehat kan?
Alhamdulillah, Tante sehat-sehat.
Nah, soto ayamnya masih hangat loh.
Gak usah, Tante, biar aku aja yang ambil sendiri.
Sekalian aku mau nyiapin buat.
Iya, silakan.
Makasih ya.
Itu nggak apa-apa nggak diangkat.
Kan?
yaudah makan yuk
Ya Tuhan, di reject lagi.
Jessy lagi butuh kamu banget, Ren.
Jesse bisa seperti ini juga karena bayangin kamu terus, Ren.
Kami akan bawa pasien ke ruang ICU.
Itu kan Om Irfan.
Siapa yang sakit ya?
Itu pasien yang baru keluar dari IGD, kenapa ya?
Oh iya, tadi itu pasien habis tenggelam, Dok.
Kondisinya parah nggak?
Pasokan oksigen ke otak sempat tersumbat, Dok.
Jadi sekarang pasien koma.
Dan mau dibawa ke ruang ICU.
Misi ya, Dok.

gampang juga ya
Belum tidur, Din?
Ya bener lah.
Tapi gue bahagia kok.
Masih inget gak?